Animo masyarakat Surabaya untuk menjadi anggota panitia pengawas pemilu kecamatan cukup besar.
Dibuka Badan Pengawas Pemilu Surabaya pada 21 September 2020.
Pendaftaran berakhir pada Selasa 27 September.
Menurut Ketua Bawaslu Surabaya Muhammad Agil Akbar,
Jumlah pendaftar kali ini lebih dari 400 orang.
Atau lebih tinggi dibandingkan pemilu sebelumnya.
Sementara kebutuhan anggota Panwascam di Surabaya sendiri hanya 93 orang.
Pendaftar harus memenuhi sejumlah syarat.
Antara lain berusia minimal 25 tahun.
Tidak pernah dipidana penjara dan bukan anggota partai politik.
Sementara dokumen pendaftaran yang diperlukan.
Antara lain surat lamaran dan surat izin dari atasan langsung bagi pegawai negeri sipil.
Dokumen tersebut diserahkan langsung ke kantor Bawaslu Surabaya.
Proses selanjutnya adalah verifikasi.
Setelah ini kita lakukan verifikasi dan seleksi administrasi berkas selama 3 hari.
Kemudian apabila
Memang kurang dari kuota pendaftar.
Kita akan lakukan perpanjangan selama 5 hari.
Kalau wawancara kita masih lama.
Setelah ini kita adakan tes tertulis secara online.
Yang dijadwalnya kami adalah pada tanggal 14, 15, 16 seperti itu.
Para pendaftar kebanyakan mengaku ingin belajar dan terlibat dalam proses politik.
Ya, sebetulnya sih saya tertarik ya di dunia hukum dan pemerintahan.
Ingin sekali masuk ke jajaran seperti itu.
Namun menurut saya sendiri pribadi itu tidak memungkinkan ya.
Karena mungkin keterbatasan kami.
Minimal saya itu ikut dalam penyelenggaraan pesta demokrasi saja sudah cukup bagi saya itu.
Walaupun tidak masuk ke pemerintahan.
Saya ingin belajar lebih baru lagi lah tentang penyelenggara pemilu tingkat Bawaslu ini.
Pengawas kecamatan juga itu.
Kalau sebelumnya apa sudah pernah mendaftar?
Sebelumnya Mas dulu itu PTPS itu.
Tingkat TPS itu sebelumnya.
Saya belajarnya dari TPS itu, terus ke PPS itu tingkat kelurahan dari KPU.
Nah, sekarang ini saya ingin belajar ke ini penyelenggara pemilu tingkat Bawaslu, tingkat kecamatan itu.
Beberapa pendaftar lain juga mengaku pernah gagal pada tes wawancara.
Namun mereka kembali mendaftar karena ingin terlibat dalam pemilu.
Ardia Putri, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.